Aparat gabungan kepolisian di Tuban kembali menggerebek pabrik minuman keras jenis arak tradisional yang dijual ilegal.
Dalam razia itu, petugas menyita 42.000 liter arak siap edar serta membakar semua alat produksi.
Sebuah pabrik minuman keras jenis arak beroperasi.
Lokasinya dikelilingi pagar setinggi 5 meter sehingga keberadaannya tidak terendus aparat penegak hukum.
Bahkan masyarakat sekitar Kelurahan Gedung Ombo, Kecamatan Semanding, juga tidak tahu aktivitas tempat ini.
Setelah 2 minggu penyelidikan, kemarin aparat gabungan polisi, TNI dan Satpol PP merazia lokasi itu, tepat saat mereka tengah berproduksi.
Pemilik pabrik berhasil melarikan diri, tapi petugas menangkap seorang pekerja yang sedang memproduksi arak.
Polisi juga menyita peralatan dan bahan baku pembuatan arak.
Untuk memberi efek jera, petugas juga membakar habis peralatan produksi dan bahan baku pembuatan arak.
Total petugas menyita 42.000 liter arak yang siap edar.
Kita berhasil mengamankan kurang lebih 42.000 liter arak yang jadi ataupun yang masih mentah.
Dan untuk tersangka saat ini sudah kita ketahui, yang tadi kita baru amankan, baru penjaganya, pegawainya.
Bupati Tuban juga mengapresiasi penemuan pabrik pembuatan arak ini.
Menurutnya peredaran arak dan miras tradisional secara ilegal di Tuban cukup mengkhawatirkan. Ini ada komitmen kita bersama ya. Jadi kalau pelanggaran yang kaitannya langsung dengan Allah.
Meski mirip industri skala rumah tangga, tapi pabrik ini mampu memproduksi 300 liter arak berkualitas super.
Tak hanya dijual di Tuban, arak yang dihasilkan juga dikirim ke wilayah Jawa Tengah dan Bali.
Omset yang dihasilkan cukup mencengangkan, mencapai 5 miliar rupiah per bulan.
Dion Fajar Arianto, Tuban.